Itu semua memang cuma mimpi.
Tapi besok semuanya mungkin akan menjadi kenyataan. Abang tidak.
Peduli apa kata orang lain, tapi abang bersedia menikah sama kamu. Dan kita buktikan sama mereka.
Untuk dicintai. Terima kasih, Bang. Tapi saya nggak peduli apa kata orang. Dan saya nggak akan.
Nikah sama abang. Saskia, lu emang ada kurang ajar ya? Ada orang yang mau nolong lu.
Ajar sama dia. Kan gua tampol. Jangan, kamu jangan sakitin adik kamu.
Benar, benar apa kata abang lo.
Setelah kejadian kemarin.
Mana ada orang yang suka sama kamu, Saskia?
Bang Joko bersedia nikah sama kamu.
Bang Joko nggak usah khawatir.
Saya akan baik-baik aja.
Dan yang pasti saya nggak akan menikah dengan orang seperti Abang.
Kamu akan menyesal.
Ada sesuatu yang harus saya katakan sama ibu.
Maafin kenapa, Sas?
Ibu nggak percaya.
Gimana bisa terjadi, Sas?
Gimana bisa terjadi?
Saya mengandung anaknya Aditya dan saya sudah melakukan tes.
Kamu tahu, itu dosa, Nak.
Jadi laki-laki itu sudah mempermainkan kamu. Iya.
Bu.
Berdua kesalahan.
kamu tahu kan ibu
Kami saling mencintai.
Bu.
Ibu nggak percaya, Sas.
Dia betul-betul sudah mempermainkan kamu.
Sekarang apa yang harus ibu lakukan?
Gimana ibu harus ngadepin

Dia pasti akan datang, Bu. Saya yakin itu.
Bodoh, kamu tuh betul-betul bodoh.
Laki-laki itu betul-betul sudah menipu kamu.
Setelah dia menanamkan benih di rahim kamu, dia pergi begitu saja.
Dan kamu masih tetap percaya.
Bodoh kamu, Sas.
Bu, ibu, ibu.
Untung cuma mimpi.
Itu semua memang cuma mimpi.
Tapi besok semuanya mungkin akan menjadi kenyataan.
Bagaimana kalau Aditya nggak pernah datang?
Bagaimana aku bisa menjelaskan semuanya pada ibu?
Bagaimana kalau ibu sampai...
Kalau Aditya nggak datang, maka aku yang harus menemuinya.
Aku harus pergi dan memberitahukan tentang anak ini pada Aditya.
Iya, aku harus ke Jakarta.
Aku harus
aku harus menemukan aditya
tapi gimana caranya
Aku harus menemukan Aditya. Tapi gimana?
Gimana caranya?
Ya, aku harus pergi ke Jakarta.
Tapi aku nggak tahu di mana alamatnya Aditya.
Dia.
Temennya Aditya pasti punya alamatnya.

Pasti gak akan ngizinin aku pergi ke Jakarta.
Tapi aku harus pergi.
Penyakitnya akan tambah parah.
Apa yang harus aku lakukan?
kalau ibu tahu kalau kecemasan aku nggak bisa tidur atau uda apa apa apa

sakit yang akan tambah parah

Saskia harus pergi untuk mencari pria.
Yang aku yakin mencintaiku sepenuh hati.
Pria yang juga telah membawa banyak kesedihan dan kesusahan pada kita berdua.
Berat rasanya meninggalkan ibu.
Tapi Saskia nggak punya pilihan lain.
Saskia harus pergi mencari Aditya, Bu.
Saat ibu membaca surat ini,
Saskia sudah dalam perjalanan ke Jakarta.
Bye.
Uang dari Bang Ajis masih ada.
Ini pasti cukup untuk bekal saya ke Jakarta.
Aduh, Kang, untungnya teh barangnya masih ada.
Kalau kagak mah, lele, puyeng, Kang.
Siapa yang mau ngambil, ah?
Si Akang teh.
Tidak ada satupun makhluk hidup yang berani masuk ke daerah ini.
Tapi eta teh naon, Kang?
Itu orang atau bukan, Kang?
Ih, teu nyaho atuh.

Rame, Kang. Uh-oh. Oh.
Peace.